Ya, ketika saya mengupload gambar-gambar di sini di media sosial, itu banyak banget komentar. Waduh,
Kok suasananya ala-ala seperti Sagano Bamboo Forest di Jepang. Padahal saya ini berada di
Kawasan hutan bambu Keputih, Surabaya. Ya, di lahan sekitar 40 hektar, pemerintah Kota Surabaya
Mengembangkan kawasan hutan bambu ini yang berbatasan langsung dengan Taman Harmoni, salah
Satu taman kota di Surabaya dan juga termasuk fasilitas umum yang ada di dalamnya. Nah, karena
Bagusnya, ademnya, termasuk juga instagramable kawasan ini, maka kita tidak akan kesulitan.
Menemukan orang-orang mengambil foto termasuk selfie. Tuh tuh tuh, emak-emak tuh di situ tuh. Nah.
Mulai tuh foto-foto sampai selfie. Termasuk kakak ini nih, wah kapelan.
Nih bajunya. Permisi ya Kak ya, ganggu ya. Ini bajunya kapelan ini prewedding apa gimana?
Gratis, indah, dan buka setiap hari selama 24 jam. Pengunjung pun diharapkan ikut menjaga kebersihan.
Ketertiban dan keamanan ya. Kita lanjut jalan-jalan di lokasi lain yang sama gratis dan rindangnya.
Kita geser ya, tapi.
Masih di bawah naungan lorong tumbuhan. Kalau tadi di bawah lorongnya bambu, sekarang berada di bawah.
Lorongnya mangrove. Ya, kita tetap loh masuk di kawasan ini gratis. Ya, ini tepatnya di Kebun Raya.
Mangrove Surabaya. Ya, lahan seluas 27 hektar ini dikembangkan Dinas Ketahanan Pangan dan
Pertanian Kota Surabaya menjadi kawasan wisata dengan basis jogging track dengan pintu masuk dari Gunung.
Surabaya. Selain melalui jogging track untuk lebih mengenal vegetasi mangrove atau flora dan juga
Fauna di kawasan Kebun Raya Mangrove Surabaya ini, kita bisa juga dengan perahu wisata. Tiketnya
Rupiah saja. Yuk, yuk, yuk, yuk. Turun, turun, turun. Ya, menggandeng nelayan lokal, perahu wisata ini pun
Menyusuri muara timur Surabaya.
Rutenya sekitar 1,5 km dan ditempuh kurang lebih 35 menit.
Yang jelas pertama ini adalah super healing.
Yang kedua, ini kita mendapatkan ilmu pengetahuan alam.
Mulai dari flora dan fauna, mulai dari tadi ada mangrove.
Kemudian aneka satwa, kita tadi juga ketemu yang namanya.
Monyet ekor panjang saudara saya.
Kemudian juga ada nih sekumpulan burung.
Di antaranya ini ada burung bangau atau dalam bahasa Jawanya.
Biasa disebut dengan burung kuntul.
Awas ya, jangan salah sebut.
Wida Subianto, Agadipa Surabaya, Jawa Timur.